Bank Indonesia merilis indeks keyakinan konsumen IKK periode Agustus 2018 sebesar 100.
Angka ini turun dibanding Juli sebesar 100.
IKK Agustus 2018 secara bulanan terkoreksi 2,56%.
Sementara secara tahunan, IKK Juli 2018 turun tipis 0,25%.
Data Bank Indonesia menunjukkan meski turun, survei konsumen Bank Indonesia mengindikasikan.
Sebelumnya, kenaikan suku bunga BI 7 Day Repo Rate sebesar 125 basis point.
Sejak Mei 2018 dinilai mulai berdampak bagi optimisme masyarakat.
Pasalnya muncul kekhawatiran bunga kredit akan ikut melambung.
Akibatnya tingkat konsumsi masyarakat berpotensi tergerus.